Kamu mau mencampur daging ini dengan usus yang sudah busuk?
Ya iyalah, biar kita dapat untung lebih banyak lagi.
Lagian, ini bau busuknya kan kalau dimasak juga hilang.
Ibu kan pinter tuh bumbuin daging kambing.
Ya udah, gimana caranya kek biar nggak bau busuk?
Kalian tidak pernah berubah.
Ibu ini bagaimana sih?
Ke mana lagi kita cari kambing kita ya, Pak?
Iya, Bu, sabar, sabar ya. Kita cari lagi.
Ya, Pak RT.
Iya, Pak RT.
Pak RT harus cepat mengambil tindakan untuk keamanan warga kita.
Semalam aja saya dan teman-teman pas lagi ronda juga memergoki orang yang mau mencuri kambing.
Tapi pas saya kejar, tak tahu hilang.
Ya, benar, benar, Bu.
Tuh kan Pak RT.
Pasti pencurinya warga kita juga.
Sehingga cepat sekali menghilangnya.
Dia pasti menyelinap terus langsung masuk ke rumahnya.
Kalau begitu mulai malam ini saya akan.
Menambah jumlah para peronda.
Biar tidak ada lagi warga yang kecurian.
Setuju Pak RT. Setuju, setuju.
Baik kalau gitu.
Terima kasih, Pak RT.
Alhamdulillah, Ibu senang sekali ngelihat Bahar sekarang mau memasak daging.
Kambing yang asli, bukan yang palsu lagi.
Ini untuk pesanan 1000 dus.
Jadi 250 dus per orang.
Bahar, ini kambing tidak cukup kalau buat 1.000 dus.
Kamu itu harus memotong 3 ekor lagi.
Nih, campur ini aja, Bu, biar cukup.
Jadi kalian ini masih tetap curang ya?
Tidak berlaku jujur sesuai dengan pesanan.
Kamu mau mencampur daging ini dengan usus yang sudah busuk?
Ya iyalah, biar kita dapat untung lebih banyak lagi.
Lagian, ini bau busuknya kan kalau dimasak juga hilang.
Ibu kan pinter tuh bumbuin daging kambing.
Ya udah, gimana caranya kek biar nggak bau busuk?
Kalian tidak pernah berubah.
Ibu ini bagaimana sih?
Bahar berbuat ini salah. Berbuat itu salah.
Ya udah, kalau ibu nggak mau bantuin Bahar, pergi sana.
Biar Bahar cari orang. Gampang kan? Cuma dibayar.
Hidup masih tergantung kita aja, bawel.
Ibu mau pergi.
Ya Allah, ya Rabb.
Sadarkanlah anak dan mantu hamba supaya mau mencari rizki yang halal, ya Allah.
Ke mana hamba harus pergi?
Ke mana ya Allah hamba harus pergi?
Apa, Bu? Bu.
Pak, tolong Pak, tolong Pak.
Ibunya ini kita tempat tinggalnya nggak tahu ini.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Saya tahu ibu ini. Ibu ini ibunya Pak Bahar.
Yuk kita bawa ke rumah sakit yuk.
Pak Bahar, Pak Bahar.
Ada apa, Bu?
Tadi saya nemuin ibu Pak Bahar pingsan di pinggir jalan.
Saya suruh warga bawa ke rumah sakit.
Sampai rumah sakit ibu Pak Bahar meninggal.
Iya, Pak, meninggal.
Udah deh, gak usah terlalu disesali, kenapa sih?
Namanya juga udah tua.
Ya wajar kali kalau meninggal.
Gimana aku gak menyesal?
Aku lupa minta sama ibu resep untuk masak kambing.
Waktu ibu pergi, aku sangka ibu kembali.
Gak taunya dia malah meninggal.
Mana besok kambing akikah harus dimasak lagi.
Siapa yang masak tuh kambing kalau nggak ada ibu?
Pakai segala meninggal lagi tuh orang.
Motongnya jangan besar-besar, rugi saya.
Ini pesanannya, Bu.
Udah aja, Pak. Makasih.
terima kasih bu
terima kasih bu
Sama-sama ya, Pak.
Kardusnya kecil amat.
Ya? Dagingnya bau banget.
Air mulu ini, nggak ada dagingnya.
Cuma mesen sama dia.
Eh, sini nih kalian berdua.
Gara-gara kalian berdua masak kambing gak enak.
Tuh semua pembeli pada komplain minta ganti rugi.
Masak kambing gak becus.
Mendingan kalian pergi aja.
Gak usah jadi tukang masak di sini lagi.
Kok masih pada diem?
Udah kalian bikin masalah di sini, minta gaji segala.
Masak nggak enak.
Bisa bangkrut nih kalau gini caranya.
Ternyata usaha kita di bidang ini nggak berhasil tanpa ibu.
Karena dia pintar masak.
Lebih baik kita tutup aja usaha di bidang ini.
Terus kalau ini ditutup, kita dapat duit dari mana dong?
Yang jelas kalau kita paksain juga usaha di bidang ini.
Kita berakhir di penjara.
Gimana kalau kita jualan kambing online aja?
Uangnya kita minta ditransfer ke Ning.
Kambingnya ya nggak usah kita kirim.
Aku gak mau.
Itu sama saja jual kambing bohongan alias kambing palsu.
Ah, elah.
udah gak apa apa
Online kami sebentar aja.
Yang penting kita dapat duit.
Ini kan udah mau Lebaran haji.
Pasti laku deh.